Kenapa kamu menangis?
Kamu nanti akan menjadi kaya raya seperti raja. Mereka yang kasih kita uang, hah? Mereka tuh cuma iri sama kita. Abang kok sekarang jadi
Kalau aku mau hidup kaya raya, punya banyak uang.
Kamu tuh nggak tahu diri ya. Udah dikasih senang, hidup kaya raya malah minta miskin.
Kalau aku mau hidup kaya raya, punya banyak uang.
Saat mata terbuka, dikala pagi menyapa, ilusi dunia seakan berkuasa. Ya Allah, nggak.
Biasanya Bang Dorman kasar seperti ini.
Sejak dia menjadi kaya dan memelihara monyet.
Sikapnya menjadi kasar.
Ingin kau genggam sang.
Miara jin.
Ada monyet. Enggak.
Abang, monyet ini mau nyakar anak kita, Bang.
Eh, kenapa kamu nyalain tuh monyet?
Kamu yang salah.
kenapa kamu lebih banyak mengikuti ini daripada anak kita bang

Lah, ini monyet yang udah bikin kita kaya raya.
Lihat rumah ini.
Jangan-jangan monyet itu.
mbah saya ingin lebih kaya lagi mbah
Lebih kaya dari sekarang, Mbah.
Sangat mudah.
Asal kamu menuruti apa kata Mbah.
Apa pun syaratnya akan saya penuhi, Mbak.
Lebih kaya dari sekarang lagi, Mbak.
Syarat yang ini memang agak berat.
syarat yang ini memang agak berat
syarat yang ini memang agak berat
Maksud Mbak, anak darah daging saya sendiri, Mbak?

Kekayaan kamu hanya sebatas ini.
Bang, bang.
Bang, serius beneran, Bang.
Mau bawa Angga ke kampung.
Iya, Angga itu lebih baik.
Diasuh sama orang tua aku.
Kamu khawatir terus, nanti dia malah dicakar.

Yang bikin celaka anak kita itu ya monyet peliharaan abang.
Harusnya monyet-monyet itu dibuang, Bang.
Bukan anak kita yang disuruh pergi.

Monyet itu lebih berharga.
Lebih berarti.
Berarti buat kita.
Kok abang malah mentingin monyet itu sih, Bang?
Angga itu darah daging kita, Bang. Anak kita, Bang.
Pokoknya ayah nggak mau.
Susah banget sih kalau dikasih tahu baik-baik.
Minta.
Dikasarin terus.
Angga itu lebih aman tinggal sama orang tuaku di kampung.
Ini ibu kandungnya Angga, Bang.
Ayah yang berhak ngerawat Angga.
Pokoknya ayah nggak mau.
Ratih sudah terlalu banyak.
Kita berkorban buat anak kita.
Saya.
Sekarang anak kita berkorban buat kita.
Berhenti.
Penyesalan ketika semua waktu yang diberikan Tuhan kau sia-siakan.
Anakku! Anakku!
Kenapa kamu menangis? Kamu nanti akan menjadi kaya raya seperti raja.
Jangan sekali-kali kamu lupa dengan sesajen.
Kera-kera raja-raja yang ada di sini.
Dalam waktu beberapa hari ini, kamu akan kaya raya.
Karena kamu sudah menumbalkan anak kamu.
Aku kaya raya. Aku bisa membeli apa aja. Semua bisa aku beli. Aku
Iya Bu, anak ibu kenapa?
Bang Dorman bawa kabur anakku, Bu.
Emangnya kenapa, Bu?
Itu kan suami ibu.
Setelah aku bangun pingsan, aku udah nggak ada.
Berarti udah gila kali ya?
Enggak tuh, Bu. Emang kenapa, Bu?
Kok bisa, Bu?
Semenjak Bang Norman memelihara monyet.
Sifatnya jadi berubah.
Ya sudah, Mas.
Kalau Mas sudah ketemu Bang Nurman, kasih tahu saya ya, Mas.
Mana kamu, nak? Angga!
Bang, buka pintunya, Bang.